Masih terkait sikap politik Tuan Guru Bajang, pihak istana menanggapi komentar Amin Rais yang menyindir.
Ada tokoh yang telah keluar dari jalan Allah.
Tenaga ahli utama bidang komunikasi politik kantor staf Presiden Ali Muhtar Ngabalin menilai,
Pernyataan Amin Rais itu mencederai TGB.
TGB itu adalah Hafizul Quran, Khirij min Al-Azhar, alumni terbaik, pemimpin pondok.
Dato-dato kakek-kakeknya itu pemimpin umat.
Jangan pernah Pak Amin melakukan satu pilihan-pilihan kata yang mencederai orang.
Apalagi itu kan generasi muda. Dia harus.
Pak Amin harus meninggalkan legacy yang terbaik sebagai tokoh reformasi.
Sebagai mantan ketua Muhammadiyah, sebagai mantan ketua MPR, guru besar.
Yang sekolah agama itu Pak TGB.
Saya tidak tahu Pak Amin.
Pak Amin Rais kalau menggunakan pilihan itu artinya mencederai TGB.
Diksinya tidak bagus, narasinya itu tidak bagus dalam pilihan kata sebagai seorang tokoh.